Pembangunan zona integritas menuju wilayah bebas korupsi dan wilayah birokrasi bersih melayani adalah harapan pemerintah untuk dapat menerapkan nilai-nilai integritas kepada seluruh aparatur sipil negara.
Dan tentunya ini akan menjadi hal yang tidak mudah dan juga panjang.
Namun apabila dilakukan dengan konsisten dan terus-menerus, ini akan meningkatkan pelayanan publik menjadi lebih berkualitas.
Inilah Jaksa Menyapa bersama saya, Ratu Nabila.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan program spesial Jaksa Menyapa.
Dan untuk membahasnya pada malam hari ini, saya sudah bersama dengan Wakil Jaksa Agung Republik Indonesia, Bapak Setia Untung Arimuladi.
Sehat selalu ya Pak ya.
Ya, sebelumnya saya mau mengucapkan dulu selamat nih kepada Bapak sudah mendapatkan penghargaan begitu dari Kemenpan RB kemarin sebagai pelopor pembangunan zona integritas yang akan kita bahas pada malam hari ini juga.
Ya, untuk membahasnya saya ingin tahu juga Pak, apa itu konsep dari wilayah bebas korupsi dan juga wilayah birokrasi bersih melayani?
Terima kasih Mbak Nabila ya.
Jadi alhamdulillah saya mendapat penghargaan sebagai pelopor perubahan dari Kemenpan itu berkaitan dengan pembangunan zona integritas wilayah bebas dari korupsi dan wilayah birokrasi bersih melayani.
Betul tadi Mbak Nabila sampaikan bahwa membangun unit kerja zona integritas.
Menuju wilayah bebas dari korupsi dan wilayah birokrasi bersih melayani itu tidak semudah membalikan tangan.
Yang saya rasakan sangat berat sekali. Tentunya kuncinya adalah bahwa kita sebagai aparat sipil negara atau sebagai aparat pemerintah, tentunya yang utama adalah suatu konsistensi dan komitmen dari diri sendiri.
Karena kalau tidak dimulai dari diri sendiri.
Tidak mungkin kita akan bisa lakukan.
Karena kita terikat oleh berbagai peraturan yang memayunginya agar integritas kita terjaga.
Nah, di dalam melaksanakan pembangunan zona integritas menuju wilayah bebas dari korupsi dan wilayah birokrasi bersih melayani ini salah satu bagian dari pelaksanaan kegiatan reformasi birokrasi.
Bahwa kuncinya adalah komitmen pimpinan untuk melakukan sosialisasi ke unit-unit kerja yang ada di daerah.
Karena kita bayangkan dari Sabang sampai Merauke.
Kemudian saya gambarkan bahwa unit kerja untuk eselon 1 saja di Kejaksaan Agung.
Mulai dari Jaksa Agung Muda Pembinaan sampai dengan Badan Diklat itu.
Itu sudah ada.
Unit satuan kerja eselon 1.
Nah, alhamdulillahnya pada tahun 2018.
Unit kerja eselon 1 yang memperoleh predikat sebagai unit kerja wilayah bebas dari korupsi itu.
Yaitu Badan Diklat Kejaksaan RI dan Bidang Jaksa Agung Muda Pidana Khusus.
Sedangkan kejaksaan tinggi itu hanya satu.
Kejaksaan Tinggi Bali.
Dan sisanya adalah kejaksaan negeri.
Nah, ini awal daripada program membangun zona integritas menuju wilayah bebas dari korupsi.
Dan wilayah birokrasi bersih melayani yang dilakukan oleh Kemenpan.
Seperti itu, Mbak.
Baik, ini berarti sudah berjalan sekitar 3 tahun begitu ya Pak?
Nah, evaluasinya ini seperti apa?
Apakah kemudian semakin banyak lagi zona integritas yang terbentuk?
Dan evaluasinya seperti apa selama 3 tahun ini, Pak?
Jadi selama 3 tahun ini.
Yang saya lihat dari semangat perubahan itu luar biasa.
Nah, saya bisa tunjukkan dari angka jumlah satuan kerja yang ikut ingin memperoleh predikat.
Jadi tahun 2019 itu ada 100.
Satuan kerja. Dari
Tadi saya jelaskan tahun 2018 hanya 16 satuan kerja.
Jadi sudah naik berkali-kali lipat begitu ya Pak?
Nah, yang mendapat predikat 50 satuan kerja dari 189.
Itu predikat wilayah bebas dari korupsi.
Nah, belum yang predikat wilayah birokrasi bersih melayani.
Itu yang mendapat predikat.
BBM itu ada 13 satuan kerja.
Yang diusulkan yang memperoleh 5.
Sehingga pada saat tahun 2019 itu jumlah satuan kerja di Kejaksaan Republik Indonesia.
Yang mendapat predikat sebagai unit kerja wilayah bebas dari korupsi itu ada 50.
Dan 5 itu merupakan predikat wilayah birokrasi bersih melayani.
Pada prinsipnya bahwa pembangunan zona integritas ini.
Itu bahwa organisasi pemerintahan ini harus memenuhi standar 6 area perubahan.
Di antaranya adalah area perubahan berkaitan dengan manajemen perubahan.
Kemudian berkaitan dengan penata tata laksanaan.
Kemudian sumber daya manusia, akuntabilitas, kemudian pengawasan dan pelayanan publik.
Jadi itu harus memenuhi standar itu.
Dan ini tidak mudah membangun ini.
Tadi saya katakan ada.
Enam area perubahan.
Bahwa itu tidak sebatas kita memenuhi syarat di 6 area perubahan.
Tapi kita juga diwajibkan mempunyai inovasi-inovasi.
Terutama inovasi itu yang dapat menyentuh kepentingan masyarakat.
Karena prinsipnya bahwa kejaksaan itu bagian daripada institusi aparat penegak hukum.
Para sumber daya manusia yang menjadi mereka yang memberikan kontribusi karya dan kerjanya bisa dirasakan oleh masyarakat.
Artinya tidak boleh mencederai masyarakat.
Baik, jadi ini satuan kerja semua sekarang ini sedang berlomba-lomba begitu ya.
Bagaimana kemudian menerapkan zona integritas yang sungguh-sungguh begitu.
Dan tentunya di masa pandemi seperti saat ini.
Nanti kita akan lanjutkan dan tetap bersama kami di Jaksa Menyapa.
Tidak dipungkiri bahwa survei masyarakat sangat menentukan untuk menentukan satuan kerja itu.
Dapat berpredikat sebagai wilayah bebas dari korupsi atau wilayah birokrasi bersih melayani.
Termasuk memberikan pelayanan cepat, tepat.
Terukur dan memenuhi rasa keadilan masyarakat.

kami masih bersama dengan dr yudha sattri
Kami masih bersama dengan Wakil Jaksa Agung Republik Indonesia, Pak Untung.
Ya Pak, kalau tadi kita membahas bagaimana kemudian sejak 2018 hingga saat ini 2020.
Program dari WBK dan juga WBBM ini sudah berjalan sangat baik begitu.
Dan juga pastinya ada inovasi-inovasi yang dilakukan dari Kejaksaan Agung.
Apalagi di masa pandemi seperti ini.
Bisa dijelaskan Pak, inovasi apa saja yang sudah dilakukan?

bisa dijelaskan pak inovasi apa saja yang sudah dilakukan
bisa dijelaskan pak inovasi apa saja yang sudah dilakukan
Di saat ini bahwa kita dalam kondisi pandemi COVID-19 ini.
Tetap fungsi pelayanan publik harus berjalan.
Nah, saya akan jelaskan bahwa satuan kerja-satuan kerja yang terutama yang sudah memperoleh predikat.
WBK dan WBBM ini.
Mereka membuat inovasi-inovasi yang tujuannya adalah memberikan pelayanan.
mereka membuat inovasi inovasi yang tujuannya adalah memberikan pelayanan
Yang telah kita bangun misalkan berkaitan dengan e-tilang, kemudian pembangunan SPPT, ya, jadi pelayanan satu pintu.
Data yang kita miliki.
Anies itu agak leading kalau kemudian.
Disandingkan dengan AHY.
Karena AHY itu pertama popularitasnya.
Di atas Aher. Yang kedua sudah.
Punya tabungan elektabilitas sejak.
Nyalon gubernur 2017 yang lalu.
Mbak Caca. Tapi.
Kan kita tahu bahwa.
Kang Aher sekalipun elektabilitasnya.
Tidak sekuat AHY, tapi.
Belakangan mulai diperkenalkan dan muncul di survei.
Jadi kalau disimulasikan nanti.
Pertanyaannya adalah sejauh mana.
Kerja kerja politik yang nantinya akan.
Dimasifikasi oleh PKS. Apakah
Bisa mengejar apa yang sudah dilakukan.
Oleh ahy ataupun tidak. Kalau itu.
Ukurannya maka saat ini.
Jagoan PKS masih kalah jauh dari Partai Demokrat.
Ahy kan kira kira begitu.
Kalau dilihat secara
Terukur, kira kira begitu.
Tiga besarnya satu adalah Ridwan Kamil.
Yang kedua itu adalah AHY.
Yang ketiga adalah Sandiaga Uno.
Yang keempat itu Hovifah dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi kalau Kang Pipin.
Tetap ingin mematok harga mati.
Kang Aher itu adalah cawapresnya Anies.
Tentu dalam rentang waktu.
Setahun setengah ini harus mampu.
Membalap elektabilitas yang sudah dimiliki.
Oleh AHY. Dan itu nggak.
Terlampau sulit sebenarnya kalau.
PKS mampu bisa menerjemahkan mesin politiknya.
Yang terkenal solid dan kuat itu.
Tapi ingat, Demokrat juga.
Sedang naik trennya. Ahy.
Sedang naik trennya karena sering melakukan.
Safari politik hampir ke seluruh.
Penjuru Indonesia. Inilah yang saya
Kira menjadi tarikan nafas ya Mbak Caca.
Siapa yang akan mendampingi Anies.
Sejauh ini ya tentunya AHY.
Belum muncul hilal politiknya.
Kang Aher. Di situlah PKS kemudian. Baik, itu kalau misalkan di
Mencoba untuk melakukan ikhtiar.
Politik ke depan. Baik, itu dinamika.
Nasdem dan juga Demokrat. Kalau
Hasil survei mengenai PKS dan
Gerindra ini sebenarnya.
Hitungan surveinya seperti apa?
Kang Pipin lebih besarkah di antara
PKS dibandingkan PKS.
Bersama dengan Nasdem.
Dan juga Demokrat.
Simulasi memang rendah, Mbak. Banyak publik.
Yang tidak terlampau menghendaki.
Gerindra dan PKS kembali berkoalisi.
Karena iman politiknya.
Sudah telanjur berbeda. Memang.
Tidak bercerai, tapi mimpinya sudah.
Beda-beda. Gerindra itu mimpinya.
Adalah koalisi pemerintah pro.
Kelompok status quo lah kira kira.
Begitu, sementara Kang Pipin dan
PKS ini mimpinya ingin perubahan.
Meski menurut saya perubahannya juga setengah mati.
Yang katanya tunggal nunggu waktu.
Jadi kalau disimulasikan.
Orang ditanya kepada publik.
Apakah setuju jika Gerindra.
Dan PKS berkoalisi, rata rata mereka.
Merasa tidak cocok untuk bisa bersatu kembali.
Jadi kalaupun toh ini.
Berkoalisi di level elit ini adalah.
Koalisi yang dipaksakan. Sesuatu.
Yang dipaksakan itu cenderung tidak baik.
Biasanya buat kesehatan dan buat masyarakat.
Baik, terakhir singkat saja Kang Pipin.
Ya, tentu kami juga melihat.
Preferensi pilihan dari pemilih PKS.
Para pengurus, anggota PKS.
Dan memang dari berbagai hasil survei.
Dan dari bagaimana kami.
Struktur PKS, anggota PKS.
Ke daerah-daerah ketika kami.
Politik ke daerah ya dan.
Mereka memang aspirasinya saat ini.
Perubahan. Jadi aspirasinya saat ini.
Lebih cenderung bagaimana.
Koalisi dengan Nasdem dan Demokrat.
Supaya nanti melahirkan capres cawapres.
Yang berpotensi menang itu.
Pada dasarnya tidak ada harga mati.
Bagi PKS ya selama.
Memenuhi tiga kriteria tadi.
Insya Allah PKS akan.
Mendahulukan kepentingan bangsa dan negara.
Indonesia menghendaki itu.
Dibandingkan kepentingan pribadi, kelompok, dan partai.
Jadi bagi kami.
Ya, kami akan dengan.
Sangat serius, manjada wajada.
Mas Adi, barang siapa yang
Bersungguh-sungguh maka dia akan sukses.
Itulah yang akan PKS perjuangkan.
Di 2024 untuk
Menjemput takdir terbaik.
Mudah-mudahan Allah takdirkan.
Simbol perubahan capres capres.
Supaya Indonesia ini lebih demokratis.
Lebih adil, lebih sejahtera.
Ya, sehingga tidak ada lagi.
Diskriminasi, ya tidak ada lagi.
Pembelahan. Ya ke depan ini.
Kita butuh capres yang bisa.
Menyatukan seluruh bangsa.
Indonesia dipecah belah seperti yang
Saat ini kita.
Langkah mana yang akan diambil oleh PKS ya.
Mas Adi dan saya dan juga seluruh.
Rakyat Indonesia akan menanti bagaimana.
Langkah yang akan diambil.
Oleh PKS. Terima kasih.
Juru bicara PKS Pipin Sopian.
Dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia,
Adi Prayitno telah bergabung malam hari ini.
Di CNN Indonesia Prime News.